Mas Wisnu? Dan kamu Arman, kan? Kok namanya juga sama seperti anaknya Mas Wisnu? Astagfirullahaladzim. Jangan-jangan kalian...
Utari, kamu itu jangan ngawur. Dia itu bukan adik saya.
Apaan sih, Ma?
Ya, tapi ada apa?
Itu seperti mobil papa. Mundur, mundur.
Benar mobil papa?
Papanya mana ya? Kok nggak ada?
Iya, kok papanya nggak ada sih, Ma, di dalam mobil?
Ma lihat deh, Ma. Kok mobilnya kayak habis tabrakan gitu sih?
Pasti ada yang gak beres nih sama Papa.
Kita cari Papa di seputar sini ya.
Dia sudah lumayan nyetirnya.
Kenapa saya merasa bahagia banget ya?
Saya merasa puas bisa ajarin Amira nyetir seperti ini.
Rasanya sama seperti dulu waktu saya ajarin Zahira naik sepeda.
Duh, mana ya Papa ya? Teleponnya nggak diangkat lagi.
Aneh Papa, kok ninggalin mobil begitu aja?
Susul, susul mobil itu. Itu kayak papa tuh.
Sih, mana sih?
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh mobilnya tuh.
Masa sih sama Amira?
Ngapain sih Papa sama Amira segala?
Ya mana Mama tahu, makanya cepet susul.
Mobil butut gitu lagi.
Malena dan Mesya, ngapain mereka di sini?
Sepertinya Malena dan Mesya sedang mengintai saya dengan Amira.
Celaka kalau mereka sampai tahu.
Saya dan Amira harus menghilang.
Dari pandangan mereka.
Kita belok kanan ke sana ya. Ya, ambil kiri dikit.
Tapi ambil kiri dulu. Lebih cepat.
Lebih cepat. Pak, Pak, itu ada truk mundur, Pak.
Iya, kamu ambil kiri dulu terus langsung belok ke kanan.
Enggak, Pak, itu udah sempit banget.
Amira, tancap gasnya, tancap. Tancap.
Belok kiri dulu. Belok kiri dulu.
Coba.
belok ke kanan
Ada truk segala sih. Ah, buruan dong, buruan lewat.
Kelewat.
ah kelewat dia tuh
Udah, Bapak ngapain sih? Enggak.
Nggak apa-apa, itu cuma saya sedang mengajarkan kamu bagaimana mengantisipasi keadaan di jalan.
Tidak apa. Ayo, kita minggir sekarang ya.
Tenang, tenang, pelan-pelan.
Ingat cara berhenti bagaimana?
Iya, kopling lepas saja. Nah, bagus.
Ya sudah, kita belajar nyetirnya sampai sini dulu ya.
Besok saya tunggu kamu di sini.
bapak besok mau ajarin saran
Pak Prabu mau aja.
iya iya pak prabu
dan aku nyetir lagi besok
Kenapa dia baik banget sama aku?
Man, cepetan dong jalannya ah.
Anak muda lelet banget.
Udah masih banyak kerjaan di rumah.
Ada tukang kue.
Eh, Bude.
Bu, beli kue dong.
Beli 5 dapat 1.
Ya. Oh, boleh deh. Udah.
Udah murah loh, Bu. Ini.
Kalian udah saling kenal?
Ibu, ini bude aku.
Tadi aku lagi temenin Bude ke pasar.
Kok bisa kenal, Man? Kenal di mana? Hah?
Ada Bunda sama Arman.
Pantes aja Amira cakep.
Ibunya aja cakep kayak begini.
Kamu juga kenal mbak ini?
Jadi waktu itu Amira nolongin saya.
Kalau nggak ada Amira.
Saya udah mati kali ketabrak motor.
Kalau cari istri itu kayak Amira.
Udah cakep, baik, suka nolong lagi.
Apaan sih dorong-dorong?
Kebetulan ini ketemu di sini sama ibunya Amira.
Sekalian Bude ngomong.
Siapa tahu kamu diterima jadi mantunya.
Kok bisa ada Arman dan Surti di sini?
Kebetulan ada di sini. Mas, sini, sini, sini. Saya beliin.
wah sini sini sini
Jadi Mas Wisnu juga kenal sama Mbak ini?
Enggak, maksudnya begini. Ya saya memang mengenal dia. Cuma kan kenalnya begitu aja, cuma selewat.
Jadi keenakan ngobrol nih. Takut dicariin majikan. Beli kuenya nanti aja ya. Permisi dulu.
Ayo, Man. Kita main. Oh. Ih, namanya Utari kan ya? Iya. Lupa kenalan. Surti. Surti. Kok namanya sama seperti adanya Mas
Dan kamu Arman kan? Kok namanya juga sama seperti anaknya Mas Wisnu?
Utari, kamu itu jangan ngawur.
Dia itu bukan adik saya. Kalau dia itu adik saya, udah saya kenalin ke kamu.